Pelemahan nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika menembus level psikologis baru.
Kurs rupiah jatuh ke level 14.600-an, level terendah sejak Oktober 2015.
Dolar Amerika terus naik dan menyentuh level tertingginya di angka Rp14.600.
Angka ini menjadi posisi terendah kurs rupiah terhadap dolar Amerika dalam 3 tahun terakhir.
Sementara itu kurs rupiah antar bank yang tercatat di Jakarta Interbank Spot Dollar Rate (JISDOR).
Diperdagangkan di Rp14.583 per dolar Amerika.
Tingginya impor, kenaikan harga minyak dunia, serta perang dagang dan membaiknya perekonomian.
Membuat dolar semakin perkasa.
Positifnya data-data ekonomi Amerika membuat potensi kenaikan suku bunga acuan The Fed.
Sebanyak dua kali hingga akhir 2018 semakin terbuka lebar.
Di samping itu, Sri Mulyani mengungkapkan.
Pelemahan nilai tukar rupiah pada perdagangan Senin tak lepas dari dampak krisis yang terjadi di Turki.
Sementara itu, di dalam negeri posisi
Jika nilai tukar rupiah semakin terdepresiasi,
Ditakutkan memberikan dampak yang semakin besar secara makro.
Seperti kenaikan inflasi, biaya impor dan pembayaran utang luar negeri.
Yang bisa berujung pada pelemahan kinerja industri manufaktur dan perekonomian.